Tim penanganan COVID-19 Jawa Timur mencatat.
Persen pasien COVID-19 meninggal dengan penyakit penyerta atau komorbid.
Lima teratas adalah diabetes, hipertensi, jantung, paru-paru, dan ginjal.
Ahli gizi dari UPT Laboratorium Gizi Surabaya, Niluh Putu Ayu Putri Sariningrat mengingatkan.
Agar para pasien dan juga masyarakat dengan komorbid menjalani pola makan dengan 3J. Salah satu termasuknya. Kemudian
Yaitu tepat jumlah, jenis, dan jadwal.
Pengaturan itu untuk memastikan tubuh bisa menerima asupan makanan dengan baik.

Kemudian snack pagi, sama snack siang. Biasanya untuk makan pagi itu kita hitungkan itu 25-30%.
Untuk porsi tergantung kondisi tiap-tiap individu.
Tiap individu, kata Niluh, memiliki tingkat kebutuhan kalori, karbohidrat, sampai protein yang tidak sama.
Di antara yang membuat.
Jumlah konsumsi ini berbeda adalah faktor usia, berat badan, sampai penyakit penyertanya.
Kemudian tepat jenis.
Tepat jenis ini untuk pasien-pasien, misalnya pasien-pasien yang diabetes.
Gangguan kadar gula darahnya itu apa namanya memang ada terganggu untuk apa namanya kontrol gula darahnya.
Itu bahan-bahan yang dianjurkan dari sumber karbohidrat contohnya.
Mbak ya. Dianjurkan itu karbohidrat yang kompleks.
Mbak. Karbohidrat kompleks itu karbohidrat yang memang
Artinya dicerna tubuh itu lebih lama.
Jadi memberikan efek untuk mengeluarkan gula darah itu pelan-pelan.
Biasanya karbohidrat kompleks ini seperti misalnya bahan-bahan makanan yang dari karbohidrat kompleks.
Seperti singkong, ubi, yang seperti itu sebenarnya bagus.
Salah satu yang dianjurkan adalah kombinasi jagung dicampur nasi.
Kombinasi ini baik karena jagung mengandung karbohidrat kompleks.
Niluh menyarankan agar mengkonsumsi protein hewani.
Misalnya yang bersumber dari ikan, daging, ayam, atau telur.
Lalu protein nabati seperti tahu, tempe, dan kacang-kacangan.
Protein ini berfungsi untuk menjaga imunitas tubuh.
Namun ia mengingatkan, kurangilah kebiasaan menggoreng berbagai jenis makanan untuk mengendalikan lemak.
Jangan lupa mengkonsumsi vitamin yang bisa didapat dari berbagai macam sayuran dan buah-buahan.
Adalah. Jadwalnya, jangan sampai jadwal itu kadang-kadang kita masyarakat itu sudah sibuk kadung bekerja, beraktivitas.
Kadang-kadang lupa untuk makan ya.
Nah, ini juga artinya jangan sampai di setiap jam makan itu kita menghilangkan jadwal makan.
Itu akan membuat tubuh kita itu akan membuat, apalagi dengan adanya sudah kadar gula darah tidak terkontrol.
Itu menyebabkan hipo dan hiper itu memudahkan sekali untuk memberikan rasa.

Kayak gitu. Jadi upayakan jam-jam makan ini dipenuhi dengan harapan nanti kadar gula darah atau misalnya tekanan darah semua itu berjalan dengan baik.
Niluh berharap masyarakat mau terbuka dan tidak segan berkonsultasi dengan ahli gizi.
Menjalani pola hidup sehat sesuai dengan kebutuhan tubuh bisa dilakukan dengan ketepatan menghitung berapa jumlah asupan yang dibutuhkan.
Sekali lagi ia mengingatkan jumlah asupan tersebut.
Berbeda untuk setiap orang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.